Presiden Joko Widodo menyederhanakan syarat pencairan dana perbaikan rumah untuk korban gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Untuk mempertanggungjawabkan penggunaan dana, warga diminta membentuk kelompok-kelompok.
Untuk keempat kalinya, Presiden Joko Widodo mengunjungi korban gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pada kunjungan akhir Juli lalu, Presiden berjanji pemerintah akan memberikan dana perbaikan rumah warga yang rusak berat sebesar 50 juta rupiah.
Namun mendengar keluhan warga mengenai ruwetnya pencairan dana tersebut dalam kunjungan ke Lombok Kamis pagi, Presiden memutuskan menyederhanakan syarat pencairan dana.
Syarat yang semula berjumlah 17 dipangkas dan disederhanakan.
Hal ini diputuskan dalam rapat terbatas Presiden bersama Gubernur NTB, Bupati, dan Wali Kota, serta Kapolri dan Panglima TNI di Bandara Internasional Lombok.
Fasilitas umum sudah dalam progres banyak, yang selesai juga sudah ada. Saya kira ini yang perlu diketahui. Kemudian yang kedua juga yang untuk pembangunan rumah-rumah masyarakat sudah dimulai, tetapi sekali lagi memang kemarin proses pencairan yang ruwet.
Ada 17 prosedur yang harus dilalui dan sudah kita putuskan minggu yang lalu jadi satu saja.
Sekarang saya mau melihat setelah prosedur dijadikan satu ini apakah masih ruwet atau enggak. Tadi.
Bu Wagub, Wagub menyampaikan sudah mulai cair ada 5.000, nanti akan tambah lagi, akan tambah lagi.
Ya, karena kita telah menyiapkan di Menteri Keuangan kemarin menyampaikan ke saya 960-an miliar.
Gubernur Nusa Tenggara Barat mengatakan agar pertanggungjawaban dana lebih mudah.
Korban gempa diminta untuk membuat kelompok-kelompok masyarakat dengan anggota 20-30 orang per kelompok.
Dana tersebut nantinya akan dipertanggungjawabkan oleh ketua kelompok.
Presiden juga berpesan bila dana tersebut sudah diterima masyarakat, bahan bangunan juga harus tersedia.
Presiden berharap tidak ada lagi keluhan masyarakat terkait hal-hal tersebut.
Dari paparan Menteri Pekerjaan Umum Perumahan Rakyat.
Terdapat 72 ribu rumah yang rusak berat akibat gempa di Lombok dan Sumbawa.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.